Pertanyaan yang cukup tajam kepada ahli maupun saksi.
Jadi pada prinsipnya kami tidak merasa ada sesuatu yang luar biasa dari.
Dari keterangan saksi dan keterangan ahli di persidangan ini.
Dan satu demi satu pertanyaan-pertanyaan kami juga sulit untuk dijawab.
Oleh para saksi dan ahli yang hadir dalam persidangan sekali ini.
Jadi intinya menurut hemat kami sebenarnya saksi yang dihadirkan itu tidak menerangkan apa-apa.
Dan tidak begitu relevan untuk dijadikan sebagai alat bukti di dalam persidangan.
Dan karena itu kami berkeyakinan dari pertanyaan-pertanyaan yang kami ajukan.
Dan tidak terjawab sebagaimana yang seharusnya dijawab.
Dan kesimpulan pada akhirnya kami akan menyampaikan kepada majelis hakim.
Untuk menolak keterangan saksi dan keterangan ahli yang disampaikan dalam persidangan ini.
Selanjutnya silakan Pak Otto untuk menambahkan.
Teman-teman semuanya, seperti yang Pak Yusril katakan tadi itu.
Memang kalau kita lihat tadi, kita dengar bersama ya.
Ahli-ahli yang diajukan itu tidak pernah menjelaskan tentang kasusnya.
Yang dicerahkan juga narasi-narasi juga dan ketidakpuasan terhadap persidangan ini.
Jadi sama sekali jauh panggang dari api.
Saksi fakta yang diajukan itu lebih parah lagi.
Salah satu contoh umpamanya tadi ada saksi dari luar negeri.
Bercerita tentang bagaimana Sirekap dan sebagainya.
Tapi ketika kita tanya ada aslinya atau tidak, nggak ada.
Ya, dia lihat hanya dari screenshot.
Nah, bagaimana kita bersidang di pengadilan yang mulia ini membicarakan.
Suatu bukti, asal usulnya kita tidak tahu, aslinya tidak ada.
Nah, kira-kira begitulah kualitas daripada saksi yang disampaikan.
Jadi memang kita tidak merasa susah payah melihat.
Dengan adanya saksi-saksi yang diajukan dan ahli tadi itu.
Kita yakin sekali bahwa permohonan ini mungkin tidak akan dikabulkan.
Kalau dibesarkan saksi-saksi dan keterangan ahli ini.
Sebagai satu contoh tadi saksi ahli, bukan saksi.
Ahli hukum yang dihadirkan di sini panjang lebar menerangkan.
Tentang terkaitan dengan kewenangan-kewenangan pemilu.
Ahli bisa membedakan nggak antara sengketa proses dan sengketa hasil?
Pendaftaran Pak Gibran sebagai calon presiden itu termasuk proses atau hasil?
Itu proses, bukan hasil.
Kalau saya beda, di awal persidangan ini kuasa hukum 01 mengatakan.
Tadi malah saya ketawa-ketawa, lucu semuanya.
Lucu mereka, karena sepertinya mereka sangat kacau balau dalam membuat saksinya.
Yang pertama, mereka selalu mendalilkan peraturan KPU mengenai umur 40 tahun.
Belum dirubah pada saat pendaftaran Gibran.
Mereka lupa nggak ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Nomor 90 yang mengatakan boleh asal pernah kepala daerah.
Dan di pasal 47 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi disebutkan.
Putusan Mahkamah Konstitusi berlaku sejak diucapkan.
Jadi nggak perlu menunggu dirubah peraturan KPU.
Yang kedua, yang paling lucu bikin saya ketawa adalah.
Tadi ada ahlinya mengatakan bahwa Jokowi melanggar undang-undang korupsi, bansos.
Pertanyaannya, bagaimana mungkin
Mahkamah Konstitusi memutus mengabulkan permohonan mereka.
Dengan mengatakan Jokowi melanggar undang-undang tidak pidana korupsi.
Sedangkan Jokowi dan menterinya bukan pihak dalam perkara ini.
Dan Mahkamah Konstitusi tidak punya kapasitas.
Untuk menentukan apakah ada korupsi atau tidak.
Jadi begini, tadi juga misalnya ahli menerangkan bahwa.
Satu pejabat penyelenggara negara atau birokrasi itu tidak bisa.
Mengambil satu kebijakan berdasarkan vonis pengadilan.
Nah, dia bilang putusan Mahkamah Konstitusi itu vonis.
Pak Kaligis itu lebih tua dari saya, bahasa Belandanya jauh lebih bagus dari saya.
Pak Kaligis bisa terangkan nanti vonis itu artinya apa dalam bahasa Belanda ya.
Dan putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu bukan vonis karena tidak mengadili orang.
Dia menguji undang-undang terhadap undang-undang dasar.
Dan dia membatalkan bunyi undang-undang ya pemilu.
Dia mengatakan bahwa calon wakil presiden dan presiden itu boleh.
Di bawah 40 tahun sepanjang dia.
Pernah atau sedang menjabat.
Jabatan-jabatan yang dipilih melalui pemilu.
Termasuk pemilihan kepala daerah.
Mahkamah Konstitusi dalam hal pengujian undang-undang itu.
Mempunyai kekuatan yang setara dengan undang-undang.
Kalau vonis pengadilan dieksekusi oleh eksekutor.
Jadi saya juga agak heran ya ahli dihadirkan ke sini.
Tapi kurang memahami persoalan begitu simpel ya.
Bicara vonis itu belum ada di Mahkamah Konstitusi ini.
Jadi itulah pengertian vonis dalam bahasa Belanda.
Barangkali Pak ini tambahkan Pak Kaligis.
Dari tadi banyak saya dikontak wartawan.
Selalu pertanyaannya mengenai soal bansos.
Jadi soal bansos tadi itu sudah jelas dijelaskan persidangan.
Ada ahli menceritakan tentang teori pork barrel.
Di mana dalam teori ini katakan bahwa.
Upaya menggelontorkan suatu dana kepada masyarakat.
Lantas saya tanya dalam persidangan.
Ini kan bansos kan dibuat dalam satu undang-undang.
Berarti yang terlibat di sana adalah pemerintah dan DPR.
Artinya ketika undang-undang ini dibuat.
Semua partai politik yang terlibat dalam pemilu itu.
Nah, pemerintah dalam Pak Jokowi.
Kalau presiden atau pemerintah.
Loh, kalau sudah undang-undangnya harus dijalankan.
Atas dasar apa bisa menyalahkan pemerintah dalam hal ini?
Mudah-mudahan juga diundang oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa apa yang mereka dalilkan.
Tidak terbukti untuk kepentingan.
Tapi itu adalah kepentingan.
Peserta pemilu. Itu aja.
Satu terakhir dari Hotman.
Agar sah di mata hukum.
Harus dilakukan audit forensik resmi.
Terhadap Sirekap. Itu tidak mereka lakukan.
Jadi kalau putusan nomor 90 itu.
Karena Sumpah Presiden pasal 9 adalah.
Melanggar undang-undang adalah kejahatan jabatan.
Itu diatur di bab 28 Kitab Undang-Undang.
413 sampai dengan 437. Silahkan lihat.
Pasal 421. Kejahatan jabatan.
Ini mereka sekali lagi.